Pesawat Lion Air JT610 sempat meminta untuk kembali ke landasan setelah take off.
Sebelum dilaporkan hilang kontak pada pukul 6 lebih 33 menit waktu Indonesia Barat.
Kepala Badan SAR Nasional memastikan pesawat penerbangan Jakarta Pangkal Pinang tersebut jatuh pada Senin pagi.
Lokasi hilangnya pesawat Lion Air berada di 25 mil laut dari Tanjung Priok atau 11 mil laut dari Tanjung Karawang.
Pesawat hilang kontak saat berada di ketinggian 2.500 meter di atas permukaan laut.
Kepala Badan SAR Nasional memastikan pesawat Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang tersebut jatuh Senin pagi.
Koordinat lost contact-nya adalah 05 derajat 46 menit 15 detik south, kemudian 107 derajat 07 menit 16 detik east. Nah, begitu.

Pesawat take off jam 06.20, setelah itu jam 06.22 dengan ketinggian sekitar 2.500 sampai 3.000 pesawat loss of radar contact.
Jadi mungkin pesawatnya sudah berada di bawah jangkauan radar, karena radar ada punya sudutnya.
178 dewasa, 1 anak-anak, 2 bayi infan.
Krunya adalah 2 cockpit crew dan 6 awak kabin.
Jadi totalnya seperti disampaikan Kabasarnas tadi adalah 189.
ELT-nya memang tidak aktif karena kami yakin bahwa pesawatnya masuk ke dalam air.
Kepala BMKG Dwi Korita juga memastikan cuaca saat insiden jatuhnya Lion Air JT610 dinyatakan layak terbang.
Saat penerbangan terjadi juga tidak terpantau adanya awan cumulonimbus.
Jadi kondisi cuaca saat menjelang take off itu kami sampaikan bahwa tidak ada cuaca signifikan.
Artinya tidak ada kondisi cuaca yang penting yang membahayakan.
Penerbangan. Dan saat itu kecepatan angin
Sebelum dilaporkan hilang kontak.
Pada pukul 6 lebih 33 menit waktu Indonesia Barat, pesawat terakhir dilaporkan berada pada koordinat 5 derajat 46 menit 15 detik lintang selatan dan 107 derajat 7 menit 16 detik bujur timur.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 sempat meminta untuk kembali ke landasan setelah take off. Pesawat.
Kami ajak Anda, kita akan mengikuti jalannya konferensi pers dari Kapolda Jawa Barat, yaitu Irjen Agung Budi Maryoto.
Mengambil apa yang didapat selama melaksanakan patroli di permukaan air itu.
Selanjutnya kami informasikan besok direncanakan juga akan dilakukan hal yang sama.
Tadi hasil kami koordinasi dengan Basarnas, besok juga akan didatangkan kapal yang memiliki perlengkapan lebih lengkap lagi, yaitu ada alat sonar.
Dengan demikian maka pencarian akan lebih efektif lagi.
Kemudian khusus yang di Karawang, saya mengimbau juga kepada Ibu Bupati melalui kecamatan, Kapolsek, dan Koramil juga melakukan patroli di perairan masing-masing.
Mudah-mudahan mungkin kalau ada pas arusnya ke arah Kerawang tentu bisa timbul di Kerawang.
Kita akan lakukan pencarian terus sampai dengan batas waktunya yang ditentukan oleh dari teman-teman dari Basarnas.
Saya kira itu pembukaan dari saya. Mungkin ada.
Ada yang bertanyakan, saya persilakan.
Tentunya kita sebagai umat beragama tetap memohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa untuk bisa kita tetap berharap dan berdoa semoga tetap masih ada yang selamat.
Tapi sampai dengan sekarang belum ditemukan.
Kemudian black box juga belum.
Jadi sampai dengan sekarang belum.
Itu aja yang perlu dapat saya sampaikan.
Saya kira itu rekan-rekan.
Dan prinsipnya TNI Polri itu membantu sepenuhnya.
Tapi untuk langkah awal satu minggu.
Ya, satu minggu. Tadi kami tanya ke Basarnas.
oke sederhana dalam pencarian hari pertama dilampangkan apa yang ditentukan dalam pencarian hari pertama
Ya, saya kira kalau yang dijumpai tentu waktu ya, waktu artinya penyelam siap, tetapi kan batas waktu yang diizinkan jam 5 sore atau jam 17, jadi harus naik semuanya.
Tetapi yang di perairan tetap lakukan patroli-patroli seperti itu.
Jadi saya ulangi.
Speakernya di depan.
berisi berisi berisi
berisi berisi berisi
Misi.
serta ekonomi yang mutation acrossvenidos
Baik. Bentar Pak, bentar Pak, Pak bentar. Cukup ya? Bentar Pak, bentar Pak, bentar. Baik, tadi.
Ada pertanyaan dari teman-teman media, apa kira-kira?
Kendala yang real sekarang terjadi ya. Dari hasil koordinasi dengan Basarnas, rekan-rekan yang melakukan penyelaman, pada saat di kedalaman kurang lebih 30 sampai 35 hampir 40, itu lumpur naik ya, lumpur naik, kemudian minyak avtur yang ada di pesawat juga demikian.
Jadi mempengaruhi daya pandang penyelam. Ya itu. Tadi kalau nanya kendalanya. Kalau penyelam sudah siap semua, tapi karena terkendala tadi visibility-nya tidak memungkinkan untuk turun lebih dalam lagi karena memang lumpur yang endapan di bawah naik ke atas.
Ya, saya kira itu nanti bukan bagian saya nanti ya. Tugas saya dengan tadi membantu.
Sepenuhnya mengevakuasi.
Itu Pak Deden kalau nanti tanyakan silakan.
Ya, baik. Tadi kami sudah koordinasi dengan Pak Dandim, kemudian Bupati dan Basarnas Provinsi Jawa Barat.
Karena nanti di sana sudah lengkap dari tim Basarnas DKI, kepolisian tadi sudah di sana.
Maka kami besok.
Konsentrasi akan melakukan penyisiran di sepanjang di wilayah Karawang ini.
Besok kami gabungan di situ.
Ya juga tetap berharap yang tadi saran dari atau masukan daripada teman-teman media, mudah-mudahan kita berharap dan terus berdoa.
Saya kira itu.
Silakan kalau mau menanyakan ke Basarnas, saya persilakan.
Tapi intinya tadi kami terpadu lakukan langkah-langkah bersinergi, langsung melihat langsung dan ikut patroli di lokasi.
Tapi Benar nggak sih kalau pas pesawatnya jatuh itu sempat meledak karena beberapa warga sekitar dengar bunyi suara ledakan?
Saya kira itu nanti kita tanyakan yang melihat langsung ya.
Jadi kalau saya datang kan sudah kejadian, jadi saya tidak berhak untuk menyampaikan itu.
Nanti itu kan ada timnya, tim KNKT ya.
Tugas saya, Polri, TNI, bagaimana caranya membantu sepenuhnya.
Bagaimana pencarian korban ini semaksimal mungkin.
Itu berdasarkan cuaca yang ada.
Baik.
Kapal patroli cukup banyak.
dari kepolisian ada tiga belas
13 ya, dari 13, dari Polda Jabar ada 7, kemudian dari Mabes Polri ada 6, helikopter 3.
yang satu kan ada di sini yang b empat ratus dua puluh sembilan
Besok kita akan patroli gunakan itu.
Jadi untuk apabila dijumpai ada korban jenazah.
Sesuai hasil kesepakatan standar operasional, dibawanya bukan ke sini, tetapi ke Tanjung Priok.
Kemudian dari Tanjung Priok dibawa ke Rumah Sakit Polri untuk dilakukan identifikasi oleh tim DVI yang sudah siap menunggu di sana.
Namun demikian kita juga buka posko di sini.
Kita tidak menutup kemungkinan besok kalau ada korban itu kita ambil di sini.
Tapi tetap diserahkan ke tim DVI yang ada di Rumah Sakit Polri.
Polri.
Pak Deden. Pak Deden, untuk besok Pak, secara rinci, besok ada berapa personil, seperti apa proses evakuasi yang akan dilakukan oleh Basarnas dan Baik.
Ya, tadi kami bersama-sama Pak Kapolda, Pak Dandim dan unsur terkait ya, Polres dari Karawang.
Nanti konfirmasi dengan tim yang sudah lebih dahulu ada di sana.
Jadi sampai dengan saat ini mereka masih melakukan pencarian.
Tetapi untuk proses penyelaman sampai dengan sorte keempat ini jam 17.00 tadi dihentikan untuk proses penyelaman.
Tetapi dilanjutkan dengan identifikasi dengan scan sonar.
Jadi kita untuk malam ini, kita untuk memastikan posisi pesawat di laut itu dengan menggunakan scan sonar.
Mudah-mudahan nanti malam sudah ada hasilnya dan besok pagi kita bisa maksimalkan semua unsur gabungan yang ada di lokasi.
Maupun yang ada di posko di sini. Ya.
Sesuai dengan yang dikatakan Pak Kapolda tadi bahwa posko di sini hanya posko membantu.
Karena mengacu kepada arus dan air yang ada, ya, serpihan nanti mengarah ke sini.
Siapa tahu warga Karawang, nelayan-nelayan yang nanti mampir lewat, kemudian membawa serpihan, apa pun itu, nanti kita akan akomodir di sini.
Jadi untuk pencarian sampai dengan sore ini sudah dihentikan terkait dengan penyelaman.
Tetapi untuk pencarian lokasi titik.
Ya, untuk memudahkan nanti proses penyelaman sesuai dengan pengalaman dari Air Asia di Kuala di Kalimantan.
Ini seperti itu kejadiannya.
Alut yang ada di sana cukup banyak ya, sesuai yang dikatakan Pak Kapolda.
Dari Basarnas ada 4 kapal, ya 4 kapal, kemudian juga RIB, kemudian juga dari TNI, Polri, dari unsur perhubungan dan mitra-mitra kita di laut ya.
Itu cukup banyak alut yang ada di sana.
Tinggal memang bagaimana titik poin jatuhnya di mana itu yang kami masih lakukan pencarian.
Ya, kita menggunakan ROV, terus kemudian juga bantuan dari BPPT.
Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan sekali lagi mohon doa restu bersama. Malam ini kita mendapatkan titik terang lokasi jatuhnya sehingga besok kita lebih mudahkan untuk penyelaman.
Alhamdulillah untuk cuaca cukup bersahabat ya sampai dengan sore tadi.
Kebetulan kami juga on board di atas, cukup bersahabat.
Mudah-mudahan besok juga seperti itu.
Namun demikian informasi dari penyelam, arus bawah sama dengan yang terjadi dengan Air Asia.
Penyelam cukup banyak ya, penyelam cukup banyak.
Dari Basarnas sendiri kita menurunkan tim Basarnas Special Group yang dibantu oleh Kantor SAR Bandung, kemudian Kansar Jakarta dan Lampung.
Mudah-mudahan sekali lagi.
Mohon doa restu tim SAR gabungan besok dapat melakukan yang terbaik ya, sehingga kita juga operasi tidak terlalu lama.
Tentunya akan seperti itu.
Kita belum bisa identifikasi berapa personil karena memang semuanya rata-rata melapor ke posko utama.
Ada yang ada di Priuk.
Baik, ya, sesuai dengan SOP yang ada.
Dari Undang-Undang 29 tahun 2004 tentang pencarian dan pertolongan.
Pencarian akan dilakukan 7 hari.
Pencarian akan dilakukan 7 hari.
Namun demikian, bila mana memungkinkan ada tanda-tanda, maka kita akan perpanjang.
Sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Baik, cukup ya.